Pemerintah Provinsi DKI Jakarta menambah fasilitas parkir elektronik on street di sejumlah lokasi di ibu kota.
Pengendara yang hendak parkir di Jalan Juanda, Pecenongan, dan Pinangsia kini hanya bisa membayar dengan uang elektronik.
Ada yang berbeda ketika saya parkir di Jalan Haji Insinyur Juanda, Jakarta Pusat.
Juru parkir yang berjaga langsung menyambut dan mengarahkan saya ke mesin terminal parkir elektronik.
Oke Bapak, saya tunjukkan ini mesinnya dihidupin dulu.
Nah, Bapak parkirin mobil. Oke. Ini pencet.
Ya, nomor serinya Bapak berapa?
Nah, ini berapa? Nah,
Bagi sebagian pengendara, perubahan cara pembayaran parkir di bahu jalan ini disambut baik.
Namun ada juga yang merasa repot dengan sistem yang baru diterapkan pada Senin lalu ini.
Lebih baik karena memang jadi terkoordinir ya.
Terus ya yang masuk.
Memang langsung ke negara.
Jadi oke lah.
Sejak penerapan sistem ini, jumlah kendaraan yang biasa parkir di bahu jalan Jalan Juanda turun.
Jika dulu cukup bayar Rp5.000 untuk parkir seharian,
Maka sekarang pengendara mobil harus menyiapkan uang Rp5.000 per jam dan Rp2.000 per jam untuk sepeda motor.
Dengan digantinya peran juru parkir dengan alat ini bukan lantas Anda tidak lagi diawasi.
Sebab telah dipasang sejumlah perangkat ala CCTV.
Yang merekam segala aktivitas yang terjadi di wilayah parkir ini.
Sehingga jika Anda pikir Anda bisa pergi tanpa membayar, Anda salah.
Karena nanti Anda akan direkam, platnya akan dicatat, dan siap-siap saja Anda dikirimin denda ke rumah Anda.
Penerapan parkir elektronik oleh pemerintah Provinsi DKI dilakukan untuk mengurangi kebocoran retribusi parkir.
Yang diperkirakan mencapai 100 miliar rupiah per tahun.
Dinas Perhubungan dan Transportasi DKI Jakarta rencananya akan memasang
dinas perhubungan dan transportasi dki jakarta akan memasang tiga ratus tujuh puluh delapan terminal parkir elektronik di enam belas wilayah ibu kota
Retribusi parkir ditargetkan mencapai 1,8 triliun rupiah pada tahun 2017.
Arya Dita Utama, Jakarta.